Kita coba bicara dulu soal kanker darahnya terlebih dahulu deh.
Kanker darah itu kan kanker yang mempengaruhi produksi fungsi sel darah.
Jadi ada produksi yang tidak normal begitu ya, abnormal hematologi, kanker yang mempengaruhi produksi dan juga fungsi sel darah.
Dan sel kanker mencegah sel darah normal menjalankan fungsinya.
Jadi ada sel-sel yang tidak sehat, kemudian dia mengalir di sel-sel darah yang sehat.
Hingga mengakibatkan yaitu tadi muncul gejala-gejala fisik yang sebetulnya bisa kita ketahui bersama.
Kita coba bicarakan lagi soal kanker darah lebih kepada sifat-sifatnya, gejala-gejalanya, kemudian munculnya dari mana.
Dan ada apa saja sebetulnya?
Kalau saya sih tahunya memang cuma leukemia, ternyata ada tiga loh jenis kanker darah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.